Polisi merazia kios jamu yang menjual miras oplosan yang menewaskan 9 orang korban di Karawang.
Dalam razia ini, polisi mengamankan puluhan miras oplosan yang sudah dikemas dalam plastik.
Serta jerigen yang diduga bekas penyimpanan miras oplosan.
Razia dilakukan di sebuah kios jamu yang diduga menjual minuman keras oplosan di Jalan Kosambi, Karawang, Selasa siang.
Polisi dari Polsek Ciampel dan Polsek Lari Karawang menggeledah kios jamu tersebut.
Setelah salah satu korban miras oplosan mengaku membeli minuman keras dari kios tersebut.
Saat diperiksa, pemilik kios mengelak telah menjual miras oplosan yang sudah menewaskan 9 orang korban itu.
Namun petugas tak percaya begitu saja dan menemukan puluhan minuman keras yang sudah dikemas dalam plastik.
Selain itu, petugas juga menemukan jerigen yang diduga bekas tempat penyimpanan miras oplosan tersebut.
Bubuk minuman energi juga ditemukan petugas di kios itu.
Menurut petugas, miras oplosan yang dijual dipasok dari Kota Bekasi.
Pagi kita sudah menemukan berdasarkan.
Informasi dari masyarakat tempat penjualan dari miras oplosan ini. Jadi tadi.
Kita sudah melakukan penggerebekan dengan mengamankan.
kerasanya ya pusing karena minuman lain

Cuman kan yang dirasakan sama almarhum nggak tahu, Pak. Terus yang lainnya gimana kondisinya?
Yang lainnya sih kalau setahu saya yang dirawat cuma satu, Bang.
Terus yang meninggal berapa orang?
Dalam sepekan, 9 nyawa warga Ciampel dan Klari melayang setelah keracunan miras oplosan.
Dian Firmansyah, Karawang.